Oh my gosh, that's so cool. Ada
Coretin mobil lo pakai Pilox. Pintar dong orangnya. Oh. Nggak usah bohong deh. Ih. Gimana? Jadi nggak sewain mobil buat aku?
Kalau mobil aku nggak mampu.
Kalau ojek aku mampu.
Ah, nggak mau, nggak mau. Nanti.
Kena angin terus perut aku sakit lagi.
Nanti lukanya kamu tutupin pakai tas.
Kalau kenceng banget naik ojeknya terus aku jatuh gimana?
Enggak, aku udah pesan sama tukang ojeknya.
Biar pelan-pelan kok.
Ih.
Hah, mana sih Laura?
Jam segini belum juga datang.
Wah, gue tahu nih.
Jangan-jangan tuh anak dipindahin lagi kayak SMA negeri sama bokapnya.
Eh, lo kalau ngomong tuh dipikir dulu kenapa sih?
Ya nggak mungkin lah.
Mana sih ini?
Ya.
Jangan-jangan dia dipindahin sama bokapnya ke sekolah negeri.
Berhenti, berhenti, berhenti, berhenti.
Lah kan kita belum nyampe dalam, Non.
Serah aja, pergi sekarang.
Kan ada Rangga yang bayarin.
Udah sana pergi, pergi, Pak. Iya.
Tapi pulangnya abang jemput ya.
Aduh, malu banget kalau temen-temen lihat aku kayak gitu.
Tapi nggak becek kan?
Ternyata bener ya gosip yang selama ini gue denger.
Si Laura si Ratu Pesta sekarang jadi gembel.
For your information, Wina.
Aku tuh jalan kaki biar langsing olahraga, tahu nggak?
Udah gak punya duit lagi ya buat naik angkot?
Kalau lo udah gak punya duit, kerja aja sama gue.
Masih buka lowongan loh.
Kerja apa, Win?
Ya dia bersihin mobil gue lah.
Dah. Dasar tikus kacrut.
Eh, kasian ya bos lo itu.
Udah miskin, masih berani sekolah di sini lagi.
Oh iya, bilangin ya sama dia.
Kita-kita pada mau bikin pesta nih.
Jadi ya dia mendingan gak usah datang deh.
Heh, tadi.
Ngomong apa sih? Kurang ajar banget sih.
Gue gak terima tau.
Mentang-mentang gue lagi miskin sekarang dia kayak gitu.
Gue gak bisa tenang, gue harus balas dia.
Ingat ya, Ra, ntar malam dia bakal bikin pesta.
Dan lo gak boleh datang, Ra.
Lihat aja, gue bakal balas jadi pesta nanti.
Apa sih?
hah yuk disini sini gue punya ide bagus
gw punya ide bagus
Hello.
Hahaha.
gw punya ide bagus
pokoknya kalian semua harus dateng ya
Pasti tuh pestanya bakalan rame banget.
Boleh, datang ya, datang ya.
Pasti pestanya bakalan rame banget, oke?
Hah? Kenapa mobil gue?
Wina, Wina, ini pasti kerjaannya si Laura.
Ih, Laura nyebelin banget sih lo. Ih.
Mir, ayo cepet kali tuh pokoknya mesti cari nih si Laura.
Ada apa sih lo?
Itu jangan pura-pura ya, Ra.
Lo kan yang nyeret-nyeret mobil gue pakai pilox.
Ada yang coret-coretin mobil lo pakai pilox.
Itu Pak, dia nyeret-nyeret mobil saya pakai pilok.
Tahu, Pak. Yang pasti bukan salah saya.
Stop, stop, stop, stop, berhenti. Sudah, sudah, sudah.
Jadi kalian semua tidak ada yang ngaku siapa yang mencoret mobil Wina pakai pilok itu?
Mr. Pak Guru, kita tuh bukan nggak mau ngaku, tapi bukan kita yang lakuin, tahu?
Tahu, Pak, dia aja tuh yang sentimen sama kita.
Padahal ya Pak, sebenarnya musuh dia itu banyak kok, Pak.
Gak mungkin, Pak. Pasti dia coret-coret mobil saya.
Stop, stop, stop. Kalian ini siswi-siswi cantik tapi brutal.
Sekarang juga Bapak akan periksa tas dan loker kalian.
Supaya Bapak bisa menemukan pilok itu.
Ih, Bapak nggak adil. Bapak kan harusnya meriksa semuanya, bukan cuma kita doang.
Mr. Pak Guru, kalau mau cek, cek semua orang aja. Soalnya kita nggak takut.
Apaan sih? Ini tuh pasti semua kerjaan lo, tau gak? Ya kan?
Sekarang Bapak akan periksa tas dan loker kalian semua.
Kamu lihat si Laura sama Wina berantem?
Ya, biasanya kan cowok yang selalu berantem. Tapi sekarang malah cewek yang berantem.
Sama aja sih. Cowok juga masih suka berantem sekarang.
Buktinya di TV sama koran masih banyak kan berita tentang tawuran.
Tapi berantem yang kali ini tuh bener-bener ngeselin, tau gak?
Kita semua tuh disuruh keluar dari kelas dan di loker-loker itu pada diperiksain.
Ya nggak apa-apalah. Yang penting pelakunya cepet ketahuan dan mereka nggak berantem lagi.
Iya juga sih.
Ini punya siapa?
Saya nggak tahu, Pak.
Eh, kamu jangan bohong.
Pilok ini adalah pilok yang sama dipakai untuk mencoret-coret mobil Wina.
Bapak temukan ini di loker kamu.
Pak, saya nggak tahu. Saya.
Sudah, ikut Bapak ke kantor.
Pak, saya bukan saya pelakunya.
Udah deh, lo ngaku aja.
Loh, kenapa cuma ke kantor, Pak? Bawa aja kantor polisi sekalian.
Dia ini udah ngelakuin tindakan kriminal, Pak.
Nanti semua orang ikutin dia lagi.
Sekarang jelasin sama Bapak, apa tujuan kamu mencoret-coret mobil Wina dengan Pilox ini?
Bapak, Bapak, Mr. Pak Guru, Mr. Pak Guru.
Ya jelas-jelas karena Opi iri lah.
Soalnya Opi tahu dia tuh gak akan pernah kaya kayak Wina.
Gak akan pernah belagu banget karena kaya kayak Wina.
Makanya dia tuh jealous, Pak, jealous ya kan, teman-teman?